Ajak Anda untuk melihat informasi ataupun tersambung melalui sambungan telepon dengan Indra Maulana.
Koresponden CNN Indonesia yang saat ini berada di Tangerang, Banten.
Ada informasi awal tengah berlangsung penggerebekan terduga teroris.
Indra, apa informasi terkini dari lapangan?
Baik, Vira, saat ini memang saya berada di perumahan Jalan Gempol Raya.
Di Kelurahan Kunciran, Kota Tangerang, Provinsi Banten.
Di sini saat ini Densus 88 sedang melakukan penyergapan seperti rangkaian-rangkaian penyergapan di berbagai daerah sebelumnya.
Pasca peledakan bom yang kita lihat ada di kota Surabaya, Jawa Timur.
Selama 2 hari berturut-turut, rangkaian penangkapan dan penggerbekan dilakukan di berbagai daerah.
Nah, hari ini sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat tadi,
Warga dibuat panik, ternyata kedatangan Densus 88 yang langsung melakukan penutupan jalan.
Sterilisasi area, pemasangan garis polisi.
Tapi sebenarnya ketika garis polisi itu
Dipasang sebenarnya sudah dilakukan pengamanan terhadap terduga teroris yang ada di Kota Tangerang ini.
Di Jalan Gempol Raya tepatnya.
Dan dari informasi yang kami kumpulkan.
Ada 3 orang sementara ini yang diamankan atau ditahan oleh Densus 88.
Tiga orang ini terdiri dari dua laki-laki dan satu perempuan.
Tadi sempat memang terlihat ketika Densus 88 yang merupakan petugas perempuan.
Dari Densus 88 mengawal seorang wanita menggunakan cadar hitam begitu.
Untuk jalan menuju ke arah mobil untuk diamankan.
Dan ini diduga sebagai seorang pelaku teror.
Informasi yang kami kumpulkan di sini saat ini, ketiga orang ini tinggal dalam satu rumah.
Dan mereka ini sehari-hari berprofesi atau bekerja begitu sebagai tukang jahit atau tukang permak baju dan celana begitu.
Mereka ini seperti di.
Di beberapa kesaksian beberapa warga yang tinggal atau yang menjadi tetangganya.
Tidak terlihat tanda tanda yang aneh dan lain sebagainya.
Tapi memang terkenal dengan kegiatan ibadah yang sangat sangat taat.
Itu sementara yang dapat kami sampaikan, Vira.
Ada informasi dari warga berapa lama keluarga ataupun orang-orang ini bermukim di wilayah tersebut, Indra? Ya.
Beberapa warga memang memberikan pernyataan.
Tetapi yang paling pasti faktanya adalah mereka ini adalah warga yang mengontrak.
Bukan warga asli, bukan warga yang tinggal di daerah ini sejak lama.
Tapi mereka adalah warga pendatang yang mengontrak.
Ada yang menyebut mereka baru saja mengontrak sekitar 2 tahunan.
Ada yang mengatakan mengontrak sekitar setahun lebih sedikit.
Mungkin di antara itu informasi yang mungkin benar di situ.
Karena beberapa warga memang hanya tahu sekilas seperti pada umumnya.
Kita akan mencoba mencari informasi kepada ketua RT setempat.
Jadi kepastian mereka mengontrak di sini itu secara detail atau secara valid berapa lamanya akan saya kumpulkan nanti informasinya.
Saat ini kondisi di lapangan masyarakat bagaimana?
Apakah masih ada penyisiran atau hanya penjagaan saja?
Oke, kalau yang dilakukan Densus 88 sekarang ini masih berjaga.
Mereka masih sepertinya melakukan olah tempat kejadian perkara begitu ya.
Apakah menyisir karena jarak yang ditutup.

Jadi di blok yang dekat dengan perumahan warga itu dengan garis polisi.
Lalu kemudian jalan yang menuju ke jalan raya besar.
Karena ini menghubungkan antara perumahan Duta Bintaro dengan perumahan Alam Sutra.
Yang untuk menuju ke Pulau Alam Sutra agak jauh di blokirnya.
Yang menuju ke perumahan Bintaro mendekat dengan perkampungan warga.
Bukan perumahan, tapi perkampungan warga cukup dekat.
Ini perkampungan yang tidak terlalu besar, tetapi menjadi jalan akses utama begitu untuk menuju ke tol dari Tangerang menuju ke Jakarta.
Saat ini warga cukup jauh jaraknya untuk menyaksikan sekitar 50 sampai 100 meter.
Tetapi wartawan boleh mendekat sampai ke tempat garis polisi di mana Densus sedang melakukan olah TKP.
Di situ dan saat ini ketiga terduga teroris itu sedang berada di dalam sebuah mobil minibus begitu ya.
Mobil Innova tepatnya yang digunakan oleh Densus 88.
Tiga orang sedang diamankan di situ.
Dan ini memang sedang melibatkan Densus dari petugas perempuan dari Densus 88.
Selain ada tiga orang yang kemudian diamankan, apakah ada Anda melihat barang bukti yang disita ataupun dibawa?
Baik, yang dari pandangan mata saya yang terlihat tadi sempat ada kotak kuning box besar begitu ya yang digelar di tengah jalan.
Dan ini dikawal ketat sekali oleh petugas Densus.
Ketika kami mencoba untuk menanyakan, kita hanya disuruh menjauh, menjauh, menjauh begitu.
Saya belum bisa memastikan apakah itu kaitan dengan bahan peledak atau tidak.
Tapi yang pasti memang Densus sangat tegas sekali meskipun kepada wartawan tadi benar-benar disuruh menjauh dengan jarak yang cukup.
Lumayan begitu, sehingga gambar untuk kesulitan.
Tapi untuk itu untuk yang berlaku untuk kota kuning.
Tapi ketika di dekat di sisi yang lainnya, di sisi yang berbeda, kita bisa agak mendekat sedikit.
Mendekat ke mobil dan juga bisa mengakses pandangan kita ke mobil.
Di mana di situ ada rumah terduga teroris yang dikontrak dan juga mobil tempat membawa ketiga terduga teroris lainnya.
Oke baik, Indra, terima kasih informasi sementara Anda.
kita tunggu perkembangan informasi
Informasi terkini lainnya langsung dari Tangerang, Banten.